Selanjutnya, Saudara, Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Menggerebek tiga rumah di Tangerang, Banten.
Rumah mewah itu dijadikan markas operator judi daring.
Orang berikut barang bukti dibawa ke kantor polisi.
Orang yang berperan sebagai pengelola telemarketing, layanan pelanggan, dan admin ditangkap.
Meski baru 4 bulan, sindikat ini telah mengantongi omset sekitar 1,5 miliar rupiah. Iya.
Saat ini pelaku dan barang bukti dibawa ke Polda Metro Jaya untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.